Be, be, be, be, be, be, be. Sekarang serahkan nyawamu kepadaku. Teu salah denge ya. Apa belum cukup nyawa yang
Kau miliki. Kemudian sekarang meminta nyawa orang lain. Berjagat Dewa Batara. Dengar.
Apa yang terjadi?
Ini makanan. Ambil.
Kau memang kejam.
Aku malah bisa jauh lebih kejam dari ini.
Kisanak, cepat tinggalkan tempat ini.
Aku akan melindungimu.
Kau memang tidak mempunyai perasaan, Waraka.
Bilang apa? Aku tidak pernah peduli.
Kau juga mati di tanganku.
Ambuing, ambuing, jagat Dewa Batara.
Saatnya Nger Prabu menggunakan.
Kekuatan. Kamu sudah lulus, Ger Prabu, menjalani tapa musafir. Luar biasa. Benarkah, Resi? Ger Prabu.
Aku telah melihat penyesalan di raut wajahmu.
Petik semua kejadian yang telah terjadi tempo hari.
Ambil hikmahnya, Nger Prabu.
Karena semuanya akan berdampak besar buat rakyat.
Apalagi Ger Prabu sebagai pimpinan.
Jangan diulangi lagi, Ger Prabu.
Harus menjadi contoh.
Kewajiban urang, Ger.
Kau harus melindungi rakyat, Ger Prabu.
Harus bisa meredam amarah.
Menghadapi situasi apa pun, Ger Prabu.
Brau hudang jung nangtung Ger Prabu, geura tangtungkeun keadilan.
Ternyata begitu mudah membunuhmu, Siliwangi. Berhentilah berbuat kemungkaran, perempuan siluman.
Nafsu tidak akan pernah membuatmu puas. Percuma kau bicara. Aku akan tetap membunuh.
Aku sudah berusaha berdamai dengan.
Tapi kau mengindahkan.
kau sudah berusaha berdamai dengan

Hari ini aku mengaku kalah.
Tapi tunggu pembalasanku.
Kau tunggu pembalasanku.
Oh, jagat Dewa Batara.
Apa yang kau cari di dunia ini, Nger?
Apa yang kucari?
Yang aku cari itu adalah.
Sekarang serahkan nyawamu kepadaku.
Apa belum cukup nyawa yang kau miliki?
Kemudian sekarang meminta nyawa orang lain.
Be jagat Dewa Batara.
Aku jadi seperti ini karena kau, Guru.
Kau selalu membeda-bedakan antara aku dan Siliwangi.
Pantas menjadi guru.
Karena kau tidak bisa berbuat adil. Amuing, amuing, Dewata Agung. Hayang adil.
Kumaha, Nger Waraka? Hmm? Kau selalu memberi lebih ke Siliwangi.
Kau selalu memberikan pusaka-pusaka sakti ke Siliwangi.
berdiri di dunia ini

Lenyepan ku hidep, Ger.
Saha pijalmaeunana anu rek mere pusaka-pusaka buat hidep?
Kamu belum bisa meredam emosi.
Kalau aku berikan pusaka-pusaka sama kamu.
Itu akan membahayakan alam dunia, Ger.
Cik atuh mikir, ger.
Di mana atuh otak kamu, Nger?
aduk otak kamu